Kemudian yang kedua, setelah kita lakukan pemeriksaan, yang bersangkutan juga tidak memiliki SIM.
Muncul nama tokoh-tokoh, mulai Pangeran Bukabu, seorang penguasa Sumenep pada abad ke-13.
Udah dibilang, "Oke, kamu starting buat nanti pertandingan kita hari Minggu."
Pokoknya aku udah ngeliat nih pelatih seneng.
Jadi saya kira ini juga satu ya.
Dan ini merupakan tragedi terbesar di sepak bola kita saat ini.
Jadi waktu itu mereka mengajari anak-anak Banda mulai dari aritmetika hingga bahasa Inggris.
Nah, jadi untuk mulai dari sesepuh sini.
Dari 32 meter yang kita ukur di tahun.
Jadi ini mengingatkan masa kecil aja gitu.
Meski penambahan kasus terkonfirmasi cenderung turun mulai 18 Februari, namun belum dapat dikatakan Jawa Timur telah melewati puncak gelombang ketiga COVID.
Seperti apa kondisi para pengungsi ini dan bagaimana sikap pemerintah dan juga warga setempat?
tradisi ini pun berlangsung sejak seribu sembilan ratus delapan puluh
Yang kedua, yang ketiga di poin C-nya ini yang paling penting.
Bapak Muhammad Ridwan Kamil, kami silakan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya.